Ratusan hektar sawah di Desa Sukorejo, Kecamatan Tegowanu, Grobogan, Jawa Tengah terendam banjir setinggi 1 meter.
Akibatnya tanaman padi gagal panen.
Sedikitnya ada ratusan hektar tanaman padi siap panen yang terendam banjir sejak Jumat pekan lalu.
Genangan banjir mencapai 1 meter membuat petani gagal panen.
Jika tidak ada genangan banjir, saat ini para petani sudah menikmati hasil panen raya.
Akibat gagal panen, petani pun merugi hampir 2,8 miliar rupiah.
Kini petani berharap ada bantuan benih dan pupuk dari pemerintah untuk memulai menanam kembali.
Petani juga meminta bantuan pompa untuk sawah agar tanaman padi tidak lagi tergenang banjir.
Ya caranya ya bagaimana caranya bisa air itu masuk ke Kali Renggong, Kali Kliteh ini.
Kami mohon kepada pihak terkait, khususnya pemerintah daerah maupun provinsi, lebih-lebih pusat.
Untuk bisa membantu di Desa Sukorejo.
Bantuan bibit untuk MT yang berikutnya maupun pestisida.
Untuk yang real itu ya kita butuh pompa.
Pompa untuk menyedot dari sawah ke sungai biar untuk bisa menguras.
Lalu bagaimana kondisi banjir di beberapa daerah di Grobogan, Jawa Tengah?
Kita tanyakan langsung pada jurnalis Kompas TV, Rifai Handoko.
Rifai, banjir sudah terjadi di Grobogan berapa hari terakhir.
Bagaimana ketinggian air hingga saat ini dan apakah sudah mulai surut?
Ya, Juno dan saudara, dapat kami laporkan bahwa
Untuk genangan banjir di Kabupaten Grobogan yang terjadi sejak hari Kamis pekan kemarin.
Memang bagian besar sudah mulai surut.
Sebelumnya pada genangan banjir hari Kamis kemarin.
Sedikitnya ada 13.000 kepala keluarga yang terdampak banjir.
Di 12 kecamatan dan di 113 desa.
Dan ada beberapa titik pengungsian-pengungsian.
Baik mandiri maupun yang disiapkan oleh pemerintah daerah.
Untuk saat ini genangan rata-rata di dataran-dataran yang lebih rendah.
Antara 10 cm hingga 50 cm.
Ya, untuk saat ini bagaimana dengan kondisi warga yang terdampak banjir?
Tanaman padi yang gagal panen yang terdampak tadi akibat banjir?
Untuk warga, terutama khususnya di pengungsian.
Sejak hari Minggu kemarin sudah berangsur mulai pulang ke rumah masing-masing.
Karena memang genangan sudah berangsur surut sejak Minggu pagi kemarin.
Sementara untuk petani yang terdampak genangan banjir.
Terutama di lahan-lahan persawahan ini memang menjadi.
Kesulitan yang sangat serius bagi para petani.
Karena rata-rata lahan pertanian, lahan tanaman padi mereka.
Di awal Maret hingga pertengahan Maret ini sudah mulai melakukan panen.
Namun saat ini panen menjadi terkendala.
Karena hampir sedikitnya ada 3.800 hektare di seluruh Kabupaten Grobogan.
Lalu bagaimana dengan antisipasi pemerintah terkait juga adanya tanggul yang jebol?
Lalu bagaimana pemerintah mencari solusi agar mencegah banjir susulan tidak terjadi lagi?
Ya, Juno dan saudara, dapat kami sampaikan bahwa saat ini pemerintah
Dibantu pemerintah provinsi maupun pusat.
Sudah mulai membenahi beberapa titik tanggul yang jebol.
Di antaranya di dua titik di Tanggul Bugel.
Yang saat ini sudah mulai aktivitas perbaikan.
Yang dilaksanakan oleh BPWS Kementerian PUPR.
Sementara untuk di tanggul di Desa Sukorejo ini.
Ada dua titik jebolan yang mengakibatkan sekitar ratusan hektar tanaman siap panen ini tergenang.
Tanggulnya sudah mulai diperbaiki oleh pemerintah desa setempat.
Jurnalis Kompas TV Rifai Handoko dari Grobogan, Jawa Tengah.